Dari Naomi. Kita pakai aja dulu.
Gue yakin Naomi gak keberatan kok.
Apalagi kita kan makainya buat keperluan kita.
Udah emergency ya kan?
Percaya deh sama gue.
Kemungkinan besar.
Mereka bisa selamat.
Untuk lebih pastinya.
Kita harus melihat.
Isi dari rekaman kamera ini.
Kalau gitu kita kembali ke base camp.
Nanti kita lanjutkan pencarian.
Gue nggak ikut ya.
Gue bakal lanjut nyari. Ki, enggak Ki.
Sebaiknya kita ikutin Kang Anto.
Kita harus cek dulu hasil rekaman kameranya.
Cek hasil rekamannya, Ki.
Biar tahu keberadaan pangeran tuh ada di mana. Iya.
Tapi gue gak mau buang-buang waktu.
Kalau kalian mau ikut ke base camp,
Gue bakal lanjut nyari.
Saya bakal kasih info lewat HT.
Saya mau cari tahu siapa tahu ada tanda tanda keberadaan mereka.
Jangan jauh-jauh dari sini ya.
Oke, kalau gitu kalian tunggu di sini.
Biar kamera ini saya bawa untuk dicek di base camp.
Yuk teman-teman, kita ke base camp untuk ngecek kamera.
Yaudah Ki kalau gitu.
Gue sama Atta temenin.
Udah keluar dari hutan.
Ibu harap tenang dulu, Ibu.
Kalau anak saya belum ditemukan, Pak.
Anak saya udah dari kemarin di hutan dan belum ditemukan.
Kalau ada binatang buas gimana?
Jadi gimana? Sudah diketahui keberadaan anak saya, Pangeran?
Sampai saat ini kami baru menemukan jejak kamera ini.
Bahkan helm yang dipergunakan pun kami belum bisa menemukannya.
Sekarang izinkan saya untuk mengecek isi rekaman kamera ini.
Siapa tahu ditemukan petunjuk baru.
Saya mau ikut lihat, Pak.
Saya juga harus lihat isi rekaman kamera itu.
Kang, Rizky, Gio sama Atta kok gak ikut ke sini?
Mereka masih di dalam hutan untuk memantau perkembangan keberadaan putri dan pangeran.
Tapi kan di dalam bahaya.
Mereka nggak tahu di dalam ada apa.
Kalau nyasar, hilang.
Mereka sudah kami bekali dengan HT untuk memudahkan komunikasi jika ada hal yang tidak diinginkan.
Ya udah, kalau gitu biarkan kami mengecek isi kamera ini.

Usus goreng, buka dong mata kamu.
Gak mau, sumpah aku takut banget.
Ih, percaya sama aku, Putri Usus Goreng.
Kamu lihat deh, pemandangannya indah banget dari sini.
Kalau kamu buka mata, pasti kamu terkesima.
Tapi kalau misalnya kita jatuh gimana coba?
Iya juga sih. Gimana?
Enggak, Putri Usus Goreng gak bakalan jatuh.
Lagian kalau kamu jatuh, kan ada aku yang nangkep kamu.
Pangeran, sumpah aku takut.
Kamu tenang aja ya, Putri Usus Goreng.
Kita sebentar lagi mendarat kok.
Mendarat gimana? Emang kamu bisa lihat ke bawah?
Orang gak kelihatan apa-apa.
Bisa, bisa, udah kamu tenang aja ya.
Ah!
Sepertinya nggak ada lagi harapan untuk mereka bisa selamat.
Alex nggak khawatir sama pangeran? Kamu nggak tahu gimana perasaan Om gara-gara nggak lihat rekaman itu. Om udah benar-benar putus asa. Om, kita nggak bisa dong kasih kesimpulan gitu aja. Kita harus yakin kalau
Sama pangeran bisa selamat, Om. Ibu bisa melihat kebahagiaan yang terpancar dari wajah kamu, Put. Tapi kebahagiaan itu ternyata hanya sesaat.
Sekarang kamu malah celaka. Semua ini gara-gara cewek asongan. Aku yakin cewek asongan pasti selalu merayu pangeran.
Sampai bikin pangeran susah lepasin perempuan pembawa sial itu. Mel, Daddy titip Bu Nawang ya. Daddy mau cek situasi.
Aku tinggal dulu ya.
Sama Mel dulu ya.
Enggak banget sih gue harus nemenin ibu-ibu nangis.
Padahal tadi ya.
Gue mau kepoin Naomi yang ikutin Om Alex.
gue bisa jalan
Jalan-jalan kayak gini.
Walaupun gak maksimal sih.
Karena ada accident Putri sama Pangeran.
Aduh, udahlah, Vanya.
Yang penting kita udah makan enak.
Lo kayak gue gak sih ngerasa badan lo tuh gak enak, lengket?
Kayak gue pengen creambath sama luluran gitu.
Enak gak sih, ya kan?
Pasti gara-gara belum mandi kan dari kemarin.
Gue juga mau.
Tapi lo yakin pengen ke salon?
Wah, kok lo nanya lagi sih?
Kan tadi gue udah bilang restoran ya, delivery langsung.
Kalau masalah Mel ya honestly gue sih bodo amat sih.
Tapi gue gak bawa dompet.
Ya udah sih.
Kan tadi masih ada sisa duit dari Naomi.
Kita pakai aja dulu.
Gue yakin Naomi gak keberatan kok.
Apalagi kita kan makainya buat keperluan kita.
Udah emergency ya kan?
Kamu udah ngerasain
Kok malah senyum sih?
Yang aku nanyain.
Kalau aku deket kamu.
Semua rasa sakit aku jadi gak berasa.

Lagi di saat kayak.

Masih aja bisa gombal.
Tapi aku serius, rasanya badan kamu gimana?
Kaki kamu gimana rasanya sekarang?
Udah mendingan si Putri usus goreng. Tapi aku masih gak bisa gerakin kaki aku.
Putri usus goreng, maafin aku ya. Gara-gara aku, kamu jadi susah kayak gini.
Udah, kamu gak perlu ngomong kayak gitu. Sekarang kita coba berdiri ya.
Karena kan kita harus pergi dari hutan ini sebelum gelap.
Ya, aku bantuin kamu.
Aku kuat kok.
Percaya deh sama aku. Yuk.
Sakit banget ya kakinya.
Aku masih gak bisa, Putri Usus Goreng. Maafin aku ya.
Sedikit sih, tapi gak apa-apa kok.
Yuk, aku bantuin lagi.
Kalau nggak salah tadi.
Syukur masih ada.
Supaya kamu bisa punya tenaga ekstra lagi, ya.
Enggak dong, Putri usus goreng.
Justru kamu yang makan.
Tadi pas di jalan.
Aku sempet nyemil.
Terus tadinya pingin aku buang, tapi aku kelupaan.
Ternyata masih ada di kantong aku.
Emang tinggal sedikit sih.
Paling gak kamu makan ya.
Ini bisa buat tenaga.
Aku gak mau ada tapi-tapian.